Presiden Joko Widodo menyebut jumlah ketersediaan tempat tidur atau bed occupancy ratio BOR di Wisma Atlet Jakarta kembali turun.
Kepala negara mengaku bersyukur angka kasus positif COVID-19 di wilayah Jawa dan Bali juga mulai turun. Kalau mungkin 6 minggu atau 8 minggu yang lalu.